Dek, lain kali kalau ini sudah ditarik, jangan nyelonong masuk aja, jangan nekat ya. Berhenti.
Dong. Masalahnya saya lagi buru-buru, Pak. Saya tahu adik buru-buru, tapi harus sayang nyawa.
Mau bunuh diri apa? Ya? Mas, apaan sih? Kayaknya penting banget. Kak, gua nggak tega, Kak, ngeliat keadaan.
Bu Surip, Kak. Ya terus lu maunya gimana? Gue mau jual gitar gue, Kak, ke temen gue. Nah, duitnya bisa kita buat.
Biaya pengobatannya Bu Surip.
Gue gak enak kalau minta bokap terus. Gimana menurut lu, Kak? Ya gue sih setuju-setuju aja. Ide.
Bagus itu. Ya udah kalau gitu gue pinjam handphone lu dong. Halo, Jerry. Jer, gue pengen jual gitar gue ke
Bener lu, Jer? Bener, Pak. Ya udah, thank you, Jer. Uangnya tolong lu transferin hari ini juga ya. Ya, tolong banget.
Thank you, Jer. Thanks, Brad. Dia mau kan kejual kah? Alhamdulillah. Sedang senang ya, Nak? Iya, Pak. Saya seneng banget.
Kami berdua punya berita bahagia buat ibu.
Saya dan kakak saya ingin bantu ibu untuk berobat ke rumah sakit.
Masalah biaya ibu nggak usah khawatir.
Terima kasih atas kebaikan kalian.
Tapi sepertinya penyakit ibu nggak bisa sembuh, Nak.
Ibu, kan belum dicoba. Kenapa ibu nggak mau?
Ibu percaya sama Gusti Allah.
Tapi rasanya ibu sudah dekat dengan ajal, Nak.
Sepertinya pertolongan kalian akan sia-sia.
Kalau kalian benar-benar mau menolong ibu.
Tolong Ibu belikan radio buat Pak Surip ya.
Dulu kami memang pernah punya radio.
Tapi sudah dijual untuk biaya berobat ibu.
Ready untuk apa?
Radio itu buat nemani bapak kalau jaga malam di pos.
Kasian kalau nggak ada yang nemenin.
Jadi nanti kalau ibu sudah meninggal.
Papa nggak sendirian.
Menjalani sisa-sisa usianya.
Kalian mau kan?
Saya dan adik saya pasti akan membelikan Pak Surip.
Radio.
ibu aku mau pergi
Terima kasih.
Ya.
Kasih.
terima kasih ya
Kita permisi keluar dulu ya, Bu.
Mari, Bu.
Ternyata bukan Pak Surip aja yang mencintai istrinya.
Tapi istrinya Pak Surip juga sangat mencintai Pak Surip.
Gue jadi terharu.
Gimana kalau kita beliin Pak Surip radio?
Seperti permintaan istrinya.
Siapa tahu aja.
Ini permintaan terakhir.
Stop, stop, stop, stop.
Aduh, gimana sih?
Dek, lain kali kalau ini sudah ditarik,
Jangan nyelonong masuk aja.
jangan langsung masuk
Ya.
Masalahnya saya lagi buru-buru, Pak.
Saya tahu adik buru-buru, tapi harus sayang nyawa.
Mau bunuh diri apa?
Tolong belajar disiplin dengan peraturan.
Saya nggak ngajarin Anda.
Tapi mari kita jaga keselamatan.
Jangan begitu ya, jangan diulangi lagi ya.
Untuk keselamatan Anda juga.
Ya.
Hampir saja dua nyawa melayang.
Astagfirullahaladzim, ada apa ya?
Kok tiba-tiba aku jatuh?
apa pernah juga apa yang aku kasih
Pak.
aku sudah penuh dengan senang hatiku
Bapak benar-benar sendirian. Tidak punya teman lagi.
Mungkin ini jalan yang terbaik.
Yang diberikan Allah untuk Bapak dan istri Bapak.
Bapak tabah ya, Pak. Iya.
Inilah jalan yang terbaik.
Dia sudah tidak.
Tersiksa lagi oleh penyakitnya.
Ini ada titipan dari ibu.
Ibu menyuruh kami untuk memberikan ini.
Supaya bapak nggak kesepian lagi.
Kalau Bapak jaga malam.
Dan setelah kepergian ibu.
Ibu. Terima kasih, Ibu.
Ah.